Sebuah pabrik rotan di Desa Cangkring, Cirebon, Jawa Barat terbakar pada Selasa pagi.
1 ton bahan baku rotan pun hangus.
Api berkobar dan menghanguskan sebuah pabrik rotan di Cirebon, Jawa Barat.
Peristiwa pada Selasa pagi ini membuat warga sekitar panik.
Petugas damkar yang datang ke lokasi langsung berupaya menjinakkan api.
Berjibaku selama 1 jam, api pun berhasil dipadamkan.
Hingga kini petugas masih memeriksa penyebab pasti kejadian ini.
Namun diperkirakan kerugian mencapai ratusan juta rupiah. Terjadi kebakaran.